Dokter umum Singgih menjelaskan kebiasaan langsung tidur setelah sahur tidak disarankan karena kurang baik bagi kesehatan.
Tapi kondisinya relatif bisa dikendalikan.
Dalam aplikasi pinjaman online.
Mungkin yang bisa melakukan strategi refinancing, tapi ada juga yang tidak. Sehingga kita tuh perlu
Ganjar Pranowo sendiri mengunjungi kawasan Astambul Martapura.
Pembersihan dilakukan dengan menyisir sejumlah ruas jalan.
Jadi atapnya itu bisa ditutup saat hujan.
Dari Kalideres sampai ke bandara.
Kalau Mbak Mei sangat optimistis ya dari Konservasi Indonesia.
Rancangan pertama kendaraan itu.
Biar pemirsa nih pada tahu yang paling mahal gitu.
Jadi kita bersihkan, kita sterilisasi.
Aku masih KU 12 tahun mungkin, pernah nonton kan dulu DBL udah rame banget.
Ya ampun, saya sangat cute ya di sini ya.
Ya, pemain jago bawa biasanya nggak usah bayar lah.
Untuk kita dapetin silver itu kemarin kita juga dari saya pribadi saya bersyukur sekali kita bisa finish di silver.
Jadi meternya dicopot dan kemudian disambung dengan menggunakan pipa.
sma membuat sekitar enam puluh dari gdp negara dan itu mengandungi sembilan puluh tujuh
Nah, yang membedakan dengan lontong kupang di Surabaya.
Pendengar, berikut ini sebuah wawancara yang diselenggarakan oleh rekan kami Ibu Sridin dengan Kate Walton.
Jelang akhir abad ke-19, tram uap mendapat pesaing dari tram versi lebih modern, yaitu tram listrik.
Waktu sebelum tidur, mau tidur siang tuh selalu didongengin Kak Awam.
Untuk fasilitas di sini ada bantal, kasur, selimut, sama soft drink, kopi.
West Bandit yang kurang merata sih menurut gue ya.
Nah, ekonomi digital Indonesia nih ya, berdasarkan informasi tumbuh 22% di tahun 2000.
Di mana program Teksi ini berada.
Tapi beruntung bagi yang mampu memanfaatkannya dengan bantuan teknologi informasi.
Bahkan menawarkan pengalaman makan dengan cara yang unik dan juga berbeda, Iqbal.
Selebihnya tim sukses malah yang biasanya.
Untuk FIFA memang tantangannya di sana ada Thailand juara dunia.
Atau sekitar 2% dari situs yang ada.
Itu disebabkan oleh karena diabetes, terutama yang tidak terkontrol ya, yang gula darahnya tidak terkontrol dengan baik.
Untuk satu nomor unggulan kami yang seperti misalnya Mobile Legends.
Kerjasama awal di tahun 2022 dengan Gresini Racing.
Kemarin kemarin bareng Pro Handle.
Cukup mudah menemui penjual kupang di Kabupaten Sidoarjo.
Nah, tetapi kita juga mesti tahu bahwa banyak penyakit yang masuk dalam disease outbreak news.
Lot of people are realizing that it's imperative to have computer knowledge to get by in the modern world. Like I've had people asking.
Yang kedua, kami juga memakai motif dari Cirebon.
Consumer spending is relatively.
Bahwa menurut Kementerian Kesehatan, monkeypox atau cacar monyet ini
Bisa disebut cukup aklamatif ya.
Oh, lu nggak ada beasiswa dan lain-lainnya berarti ya?
Jadi lokasi usaha-usaha yang di sekitar pesisir.
figur mas bambang ya bambang itu menurut saya pemuda yang inspiratif ya
Kini pada tahap kedua, KAI menyediakan 24 kereta api lagi.
Dari kondisi di malam hari.
Omar sebenarnya ingin menawarkan menu baru di warung kopinya.
Dokter spesialis obstetri ginekologi dari Rumah Sakit Umum Bunda Menteng, Jakarta.
Seluruh bangunan di tiap sudut kota lama.
Seperti roti panggang dan goreng dengan varian gurih atau manis.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masing-masing dengan biaya sendiri-sendiri.
Biaya pengelolaan Taman Kupu-Kupu diakui Herawati tidaklah sedikit.
Karena nilainya itu tadi ya. Tapi menjaga dan mempertahankan itu biasanya yang paling susah.
Pemilu kita memang menyisakan banyak cerita.
Jadi sudah pernah ada assessment juga kebutuhan di tingkat global itu.
Untuk mendapatkan saya persiapan itu 3 bulan.
Aktivitasnya masih dinyatakan normal.
Tutup-tutup ember yang berisi telur penyu dibuka setiap pagi lalu ditutup pada sore hari.
Kalau kita lihat ya, terutama yang micro ya.
Menanyakan bagaimana rasa makanannya.
Iya, saya sebenarnya orang Jawa.
Lebih prioritasin akademiknya dulu kan.
Goes through the people in the bottom of the pyramid.
Sehingga kita bisa sama-sama mengawal jalannya pemilu dan pemilihan presiden kali ini.
Nah, saya udah didaftarin masuk ke Pomnas ini.
Tentunya komunitas ini yang nanti akan nurturing dari AI ecosystem itu sendiri.
Sehingga kita dapat lebih maksimal menjalani hari.
Jadi memang kenapa isu ini muncul gitu terkait dengan bagi-bagi jabatan itu.
Berarti sebenarnya e-sport ini bukan cuma rekreasi gitu, tapi bisa jadi profesi. Setuju, Mas Richard?
Dan lembaga itu tentunya dari eksternal.
Biasanya, hal ini juga disertai demam, nafsu makan menurun, dan badan terasa lemas.
Bisa menurunkan berat badan bila mengkonsumsinya sesuai dengan takaran, juga merupakan antioksidan.
Politik seperti komunisme di Indonesia yang terang-terangan mampu mengikis habis feodalisme.
Tak hanya taman bunga, lokasi wisata seluas 8 hektare ini.
Meskipun THR belum cair, nggak apa-apa. Lihat-lihat dulu aja.
Termasuk kita di CNN Indonesia ya.
Kak Awam ini luar biasa, anak yang kemarin Kak Awam dongengin sekarang ceria, bahagia. Kemarin tuh bener-bener anak itu nggak mau, nggak punya semangat sama sekali.
Ini contoh kita deteksi peluru di sini gitu kan.
Itu sudah mendapatkan vaksinasi COVID.
Selama bulan April itu ada 10 penyakit yang dilaporkan oleh WHO sebagai disease outbreak news.
Jadi semacam tool yang membuat kita jauh lebih efisien. Ada yang mengatakan bahwa dulu kita kalau menghitung kan wah harus kita paham cara berhitung.
Bergeraknya bisa naik, bisa turun, atau bisa saling bergeser.
Emang kan dari dulu.
Artinya efek efek samping atau kejadian ikutan itu sama.
Tapi tidak sampai pada posisi yang sangat anti gitu ya.
Menemani perjalanan saya menuju lokasi kedua.
Cuma nggak terlalu yang didukung.
Tapi karena emang aku ini orangnya pengen banget belajar gitu.
Tahun 70-an batik-batik tradisional itu mengalami penurunan.
Kali dia nggak mau nyanyi. Nah.
Artinya kita berharap bahwa masyarakat tidak euforia walaupun di saat COVID terus membaik.
Oke, jadi fokus kepada itu saja karena sekali lagi yang punya datanya yang bisa meneliti salah satunya adalah Kemenkes begitu ya.

Command Center ini memang kita bangun sebagai tindak lanjut dari jaringan internet yang sudah kita koneksikan di Desa Sejiram.
You should be here. You should.
Ya, makasih. Thank you for having me.
Kalau di sini nih temennya bakalan banyak.
Indonesia khususnya TNI tentu tidak mau ketinggalan memiliki alat ini.
Impunitas dalam sistem hukum nasional.
Jadi lebih dari separuh belum dapat vaksinasi memadai lansia.
Siapa yang mulai tergiur?